Bukannya kita tidak mau menerima lagi bantuan dari Neneng.
Tapi Bapak yakin Bapak masih punya kemampuan.
Untuk membiayai dan mencari nafkah.
Memang panen masih lama.
Tapi insya Allah kita masih bisa bertahan hidup.
Bagaimana kalau kita gadekan kalung simpanan kita, Bapak?
Lumayan, beratnya 3 gram.
Itu kan bukan dari Neneng.
Bapak dulu yang membelikannya buat saya.
Tidak usah digadai.
Kita nanti pusing mikirin ngambilnya.
Kalau diperpanjang nanti kita kebebani sama bunganya.
Cung, jual saja.
Insya Allah kalau nanti datang rejeki kita beli lagi.
Kalau begitu besok saya jual, Bapak. Muhun.
Terus bagaimana dengan Ronaldo?
Kan si Neneng teh juga mau membiayai anaknya.
Kok tidak kelihatan sedih, tidak punya motor?
Sedih atuh Kang Dadang.
Cerita tentang saya tukang dadang.
Ya boleh saja, tapi saya lagi nanya Aceng.
Kamu nanya sama saya, Dang?
Kasian kalau nggak dijawab.
Dang, biasa aja kali, Dang.
Kadang-kadang punya motor, kadang-kadang enggak.
Kadang-kadang punya duit, kadang-kadang enggak.
Yang namanya hidup juga begitu kali, Dang.
Santai aja, dinikmatin aja kali.
Kamu bijak sekali.
Karena sudah terlihat.
Nanti tuanya dia seperti siapa?
Seperti came to.
Pak Ustadz, Kang Dadang.
Tapi lebih baik Pak Ustadz Kemet, Dang.
Itu terlebih lagi.
Aceng tuanya jadi ustadz.
Tapi tidak bisa mengaji.
Kalah sama muka becek.
Tragis sekali kehidupan Muna.
Kamu sih dipancing kan mulutnya lemes.
Saya juga sedih atuh, Kang Dadang.
Idoi aja sampai sedih coba.
Saya sedih bukan karena Aceng atuh Kang Dadang.
Saya sedih mikirin Jennifer.
Jeniper nggak mau ditinggalin sendirian di rumah.
Saya duluan ya.
Tumben dia gak nyasar.
Baru aja pulang.
Tapi Dede beneran gak ganggu cucu kan?
Ya enggak atuh deh.
Dede teh mau cerita, cu.
Pasti tentang Kang Sobri kan?
Dede teh jadi nikah.
Dan mungkin teh gak akan ada pesta.
Emak teh gak mau.
Kalau Pak Ustadz Kemet datang.
Ya gak apa-apa tuh deh.
Yang penting kalian resmi menikah.
Pokoknya cucu doain.
Supaya Dede sama Kang Sobri teh bahagia selamanya.
Soalnya kan perjuangan cinta kalian teh penuh liku-liku.
Penuh air mata.
Tapi kalau kata orang.
Kalau pas pacaran penuh air mata.
Setelah menikah teh pasti bahagia.
Cucu juga berharap.
Mudah-mudahan kalau cucu punya pacar nanti cucunya gak penuh air mata.
Tapi cucu tetap mau kalau setelah menikah cucu tetap bahagia.
kita sini aja dah
Assalamualaikum.
Jeniper gak mau kehilangan papa.
Papa juga gak mau kehilangan Jennifer, sayang.
Papa jangan pergi lagi atuh, Pa.
Ini kan papa di rumah.
Pah, kita cerita-cerita yuk.
Ternyata Jennifer itu normal, Dang.
Iya, memang normal dia, Kum.
Maksudnya cara berpikirnya.
Jennifer itu udah bisa ngarang ngarang cerita.
Tapi saya mau dengar ceritanya dari aku.
Bukan dari kamu, Ceng.
Tapi kalau saya mau cerita gimana dong?
Tapi kalau saya nggak mau denger,
Biarin aja, yang penting saya cerita.
Tapi kalau suaranya fales?
Biarin aja, yang penting saya cerita.
Ini nggak enak dengernya.
Jeniper itu ngarang-ngarang cerita.
Katanya Bu Yola jelek jelekin Idoi.
Jangan-jangan Debbie juga begitu.
Bu Guru Yola ngejelekin saya sama Debbie.

Jeniper itu ngarang cerita.
Supaya Idoi benci sama Bu Yola.
Saya juga benci sama dia, Kum.
Siapa yang
siapa yang tanya ceh
Sih?